Ada firasat nggak sebelumnya Ibu?
Saya Niluh Puspa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV,
Dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.